Saya mengingatkan ikrar yang sudah disampaikan, yang sudah diikrarkan.
Jelang pengukuhan adik-adik sebagai Paskibraka nasional.
Komitmen untuk bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Komitmen untuk bertanah air satu, tanah air Indonesia.
Komitmen untuk bernegara satu, negara kesatuan Republik Indonesia.
Komitmen untuk menjaga konstitusi.
Komitmen untuk menjunjung bahasa persatuan.
Dan juga komitmen untuk bersatu dalam perbedaan. Nah,
Komitmen ini bukan hanya sekedar lisan.
Tetapi kita ejawantahkan di dalam hati dan juga kehidupan keseharian kita.
Semata untuk kepentingan pemastian bahwa kita hadir untuk kemaslahatan masyarakat.
Untuk kepentingan kebanggaan diri, kebanggaan orang tua, dan juga kebanggaan bangsa dan negara.